Pak Regar mau ikut ke rumah sakit, emangnya nggak ngajar, Pak?
Oh, kebetulan today saya tidak ada kelas pagi, jadi saya bisa nganterin Bu Nawang dan Princess untuk periksa ke dokter.
Ya supaya Bu Nawang nggak takut nanti kalau diperiksa sama dokter.
Oh, Pak Regar, yang harus kontrol kan Putri bukan saya, Pak.
Gue jadi kepikiran.
Apa gue tanya langsung aja ya ke Citra?
Halo Cit, gue mau nanya sesuatu nih sama lo, boleh nggak?
Gimana kabar soal bokap lo? Bokap lo udah selesai belum masalahnya?
Lo tau dari mana, Put?
Tadi gue kan di kafe, terus gue denger ada bapak-bapak ngomongin soal kasus korupsi gitu. Jadi gue tahu.
Sebenarnya, Put, masalah bokap gue belum selesai.
Maafin gue ya, Put. Karena kasus dan masalah bokap gue, lo jadi susah kayak gini.
Sorry Cit, bukan gitu maksud gue. Gue cuman pengen tahu aja perkembangan soal bokap lo.
Dan kalaupun masalahnya belum selesai, gue tetap akan bantuin lo kok.
Iya, makasih ya, Put.
Maafin gue ya, Put. Gue gak bermaksud bohong sama lo.
Tapi gue juga gak mau kalau lo tahu yang sebenarnya, lo malah jadi jauhin Rizky.
Sebenarnya gue ngerasa bersalah karena gue minta Citra untuk nggak cerita ke Putri soal papanya yang udah bebas dari kasus korupsi.
Tapi gue ngelakuin semua itu.
tapi gue gak mau
Supaya gue punya alasan buat selalu deket sama lo, Put.
Gue takut begitu lo udah tahu bokapnya Citra udah bebas, lo jadi langsung jauhin gue.
Kamu pasti mau ke rumah Putri, kan?
Kalau gitu tujuan kita sama, cuma ada bedanya.
Bedanya kamu mau ketemu dengan Putri, and me mau ketemu dengan Bu Nawang.
Tadi pagi alarm saya bunyi-bunyi terus.
Saya sampai terbangun. Begitu saya lihat alarm, wah.
Terus saya bangun, lalu cepat-cepat mandi, terus saya datang kemari.
Pak Regar sampai pasang reminder kalau hari ini tuh jadwal check up-nya Putri.
Niat juga ya, Pak.
Ya, saya merasa bertanggung jawab aja terhadap my future wife and my future daughter.
Kamu pasti beranggapan kalau saya sedang bermimpi.
Dan saya sedang berhalusinasi, ya kan?
Percayalah Rizky, seberapa besar pun mimpi kita, kalau kita berusaha keras untuk mewujudkannya,
Suatu saat mimpi kita akan jadi kenyataan.
Di mana ada kemauan, di sana ada jalan.
Pokoknya maju terus Rizky, pantang mundur.
Lama-lama juga akan sampai ke tujuan.
Gue gak boleh nyerah buat dapetin Putri.
Gue bakal terus berjuang dan lakuin apa pun buat menangin hati Putri.
Seperti nasihat Pak Regar.
Mungkin banyak orang lain yang menurut lo lebih baik dari gue.
Tapi gue bakal terus berusaha untuk jadi yang terbaik buat lo, Put.
Soalnya saya nggak sempet beli mobil tadi, udah kesiangan.
Oke, kalau begitu saya nebeng kamu aja nanti ya.
Alright, ayo kita ke rumah Putri.
Bu, tapi emangnya Ibu yakin boleh datang terlambat ke kantor?
Ibu udah ngomong, Put. Jadi udah izin, gak apa-apa dikasih boleh.
Ya tapi kan masalahnya kemarin waktu aku dirawat ibu udah izin.
Sekarang Ibu izin lagi buat datang terlambat.
Masa boleh sama atasan ibu?
Put, atasan ibu kan baik.
Jadi izin tuh boleh, asal alasannya tepat.
Syukur deh aku lega.
Pagi Pak Regar, Rizky.
Saya dan Rizky udah ready untuk nganterin Bu Nawang and Princess ke hospital.
Pak Regar mau ikut ke rumah sakit.
Emangnya nggak ngajar, Pak?
Oh, kebetulan today saya tidak ada kelas pagi.
Jadi saya bisa nganterin Bu Nawang dan Princess untuk periksa ke dokter.
Ya supaya Bu Nawang nggak takut nanti kalau diperiksa sama dokter.
Pak Regar, yang harus kontrol kan Putri, bukan saya, Pak.
Iya, maksud saya Putri. Iya, Putri.
Jadi terharu, banyak yang peduli sama gue.
Walaupun kepedulian Pak Regar emang perlu dipertanyakan sih.
Udah inget kalau hari ini jadwal kontrol gue ke dokter. Lo perhatian banget.
Gak kayak batu bata yang bisanya cuma bikin gue kesel setiap hari.
Pak Regar makasih juga ya udah nyempetin waktunya.
Yaudah kita jalan yuk.
Ayo, mobil saya sebelah sana ya.
Aduh, gimana caranya aku sampein ke Mel ya?
Kalau aku udah punya calon mami buat dia.
Kenapa sih kok kayak gelisah gitu?
Ya lagi, Ma.
Makan. Loh.
Katanya Pak Bos kemarin.
Maaf, Pak Bos.
Kebetulan, kebetulan ingat ini.
Gimana soal bunga yang buat ibu?
Bunga buat siapa ya?
Anu, Non, buat Ibu.
Nah, ini klien Daddy.
Ada yang meninggal, jadi bunganya bunga bela sungkawa.
Berduka cita ya.
Oh ya, aku udah selesai nih makannya.
Aku pergi dulu ya.
Jangan lupa sama janji Daddy ya.
Dia belum tahu.
Maaf, Pak Bos.
Habisnya sih nggak digodain dulu.
Dia belum tahu.
Ini Pak Bos.
Beres dan lengkap.
Bisa jadi cek putihnya.
Mel pasti seneng banget kalau tahu rahasia pangeran ini.
Nanti saja, aku kasih ke Mel.
Urusan bunga kamu beresin sekarang ya.
Oh, pesen bunga lagi.
Saya Jojo, asistennya Pak Bos Raymond.
Mau pesen bunga ada?
Bunga ucapan selamat atau bunga bela sungkawa?
Tadi sih Pak Bos bilangnya bunga bela sungkawa.
Ya mungkin bunga bela sungkawa.
Bunga bela sungkawa.
Langsung dikirim di kantornya ya, Mbak ya.
Alamatnya Jalan Rasuna Said.

Sampai jumpa.